Bukan COVID. Kami tidak mau, bukan COVID.
Ini ada bungul sekeluargaan, pian kira kami ini bungul. Pian kira kami ini buta.
Inilah video penganiayaan terhadap beberapa anggota Satgas COVID-19.
Yang viral di media sosial Selasa sore.
Dalam video berdurasi 47 menit tersebut,
Keluarga tidak mengizinkan jenazah Hartini.
Yang merupakan suspek corona.
Dimakamkan di pemakaman khusus COVID-19.
Mereka pun melakukan tindak kekerasan kepada anggota Satgas berpakaian APD lengkap.
Menurut salah satu korban penganiayaan,
Mereka hanya menjalankan tugas dari pihak rumah sakit.
Yang memutuskan almarhum diduga positif COVID-19.
Ini komunikasinya antara rumah sakit dan pengelola, kita tidak tahu, kita hanya ditugaskan untuk melakukan pengurusan dan pemakaman.
Kami mau menimbun, udah didoronglah.

Jalan, habis itu satu lagi langsung dipukul di belakang, dijingkang, pingsan. Lihat saya pingsan itu udah kita balik aja.
Kita selamatkan teman kita, bawa ambulan, kita pulang.
Ketika mau pulang itu langsung diserang langsung dari belakang.
Sementara pihak keluarga bersikukuh.
Hartini meninggal dunia akibat penyakit lambung.
Dan menolak disebut sebagai suspek.
Karena hasil swab test yang dilakukan pihak rumah sakit belum keluar.
Saya pengen kakak saya itu disemayamkan yang.
Sewajarnya saja. Itu aja.
Selesai, tidak ada kami segala apa.
Berarti memang keluarga menolak ya Pak pemakaman secara COVID juga?
Jelas, jelas saya menolak. Jelas.
Hasilnya pun tidak ada.
Korban saat ini sudah melapor dan memberikan bukti ke Polresta Palangkaraya.
Untuk dilakukan penyidikan lebih lanjut.
Samsudinor, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.